Di tahun 2018 ini, Dishub DKI Jakarta akan melarang angkot yang berusia di atas 10 tahun untuk beroperasi.
Hanya saja belum semua sopir angkot mengetahui adanya ketentuan tersebut.
Mengawali tahun 2018, Dinas Perhubungan DKI Jakarta berencana menertibkan angkutan umum perkotaan atau angkot yang beroperasi di kota Jakarta.
Dalam surat edaran dari Dishub DKI, disebutkan angkot yang berusia di atas 10 tahun dilarang beroperasi.
Dishub DKI juga nantinya akan menggelar operasi razia untuk menertibkan angkot-angkot tua itu.
Hanya saja, surat edaran tersebut ternyata belum diketahui oleh para sopir angkot.
Kalau dari pihak kita itu belum ada edaran dari pihak Dishubnya, belum ada dikasih. Mungkin kalau trayek yang lain mungkin udah, tapi kalau di 18 itu belum ada sama sekali. Di trayek 18 ini belum ada. Belum ada sama sekali. Kalau dari pemilik udah ada pemberitahuan juga mungkin? Belum juga, belum ada pemberitahuan. Dari Organda? Belum. Dari semuanya belum ada pemberitahuan. Belum ada pemberitahuan. Oke. Di sisi lain, tanpa surat edaran itu, sejumlah pengemudi juga sudah mengetahui adanya ketentuan usia maksimal 10 tahun bagi angkot untuk beroperasi.
Aturan itu sudah berlaku sejak lama, meski baru berjalan dengan baik beberapa tahun ke belakang.
Masalahnya dari apa, umpamanya seperti kir gitu Pak. Jadi nggak dikasih peringatannya kan kir pertama.
Terus tahun depan harus diremajakan.
Dia kan nggak bisa parkir, otomatis kan diremajakan sama pemiliknya gitu. Ya itu.
Nggak ini ya cuma nggak bisa kiri doang. Gitu.
Otomatis kan kalau nggak bisa kir kan mobil apa nggak bisa narik kan, operasi terus, surat-suratnya mati.
Gitu, itu aja. Berarti kalau kayak gitu sebenarnya memang.
Program sudah sejak lama ya, bukan karena tahun 2018 ini? Iya, udah lama.

Kijang, terus sekarang terakhir nih Grand Max gitu. Iya. Yang 10 tahun yang.
Iya, tapi berjalannya sekarang-karang ini.
Istilahnya tertibnya sekarang-sekarang ini gitu.
Peremajaan kendaraan umum memang wajib dilakukan dan dipantau oleh pemerintah sebagai regulator.
Ini dilakukan semata-mata demi keamanan dan kenyamanan para pengguna angkutan umum.
Hanya saja, sasaran peremajaan seharusnya bukan hanya angkot saja.
Bus-bus sedang seperti Metro Mini dan Kopaja.
Yang tak layak jalan juga selayaknya sudah tidak diperkenankan beroperasi.
Iwan Hermawan, Jakarta.